Coach Shin ditawarin kontrak, apa Coach Shin akan menerima kontrak baru dari PSSI?
아니, 아직 나는 본 것이 없기 때문에 이제 경기 끝났.
sekarang kemarennya sudah selesai saya sudah berbicara dengan kocin
문제없이 잘 진행될 것이다 보시면 되겠습니다. Saya masih bersama Ketua Umum.
PSSI yang juga anggota Komite Olimpiade Internasional sejak tahun 2019, Erick.
Thohir. Pak Erick, rasanya Pak Erick kemudian stay with us, lalu kemudian memamerkan makan bersama dengan Coach Shin Tae-yong.
Apakah itu memang Pak Erick lakukan untuk menjawab rasa pertanyaan publik?
Ada dua sebenarnya. Kenapa saya ajak makan Coach Shin Tae-yong waktu itu?
Dan khusus di restoran Korea.
Bukan berarti saya menekan Coach Shin Tae-yong.
Dalam makan malam itu saya kasih pertanyaan yang berat.
Nggak mudah buat coach.
Karena memang kan selama ini juga saya sering ditekan.
Kapan kontraknya, kapan ya saya bilang tunggu targetnya gitu. Ya.
Dalam itu saya bilang, "Coach, ini pembicaraan kita mau bicara detail saat ini."
Waktu negosiasi angka kan bisa aja.
Angka yang dia minta dan kita minta berbeda kan.
Gitu. Ya, jadi ya. Tapi bagaimana Pak Erick bisa tahu bahwa setelah makan malam itu bahwa ya.
Ya, kita bersepakat, kita continue 2027.
Adalah beberapa diskusi sebenarnya, misalnya target berikutnya apa.
Kan ya saya bilang ya target berikutnya ya 100 besar.
Ya kan saya nggak bisa ngomong di turnamen ini masuk, kan nggak fair juga dong.
Target besarnya bisa nggak 3 tahun ke depan kita masuk 100 besar.
Kan sekarang kan 130 berapa?
Kalau kita melihat, kalau saya melihat Transmart, Pak Erick.
Itu melihat catatan pelatih timnas kita, Coach STY ini ketiga terlama sepanjang sejarah.
Apa memang Pak Erick mempertahankan coach STY karena belum pernah supporter Indonesia
Betul-betul mengidolakan pelatih asal Korea Selatan ini.
Sehingga Pak Erick juga merasa semacam ada tekanan.
Atau memang ada sesuatu yang istimewa dari
Profesional, saya juga melakukan semua dengan profesional.
Saya kasih target-target, Coach Shin Tae-yong deliver, ya kita harus lakukan.
Kalau kita lihat dari juga perjalanannya, Coach Shin Tae-yong ini cukup konsisten dengan hasil-hasilnya.
Nah, dan dia tuh kalau ibarat pelatih ada ini juga, nah saya seneng gitu.
Ya berani gitu, berani fight gitu.
Ya seperti yang makan Korea itu.
Karena buat saya ya tidak pilihan mudah juga buat dia.
Tapi kalau misalnya harga kontraknya profesional, ya profesional ya.
Ya, dan saya sendiri ingin mendorong juga bagaimana sistem yang sudah berjalan dengan baik oleh Coach Shin Tae-yong ini.
Juga bisa diterapkan juga di U20, U17 gitu loh.
Jadi sebenarnya ketika kita semua melihat ada satu progres yang luar biasa untuk timnas kita.
Itu racikannya Shin Tae-yong atau naturalisasi apa menurut Pak Erick? Semua.
Semua jalan kita harus tempuh untuk hasil yang maksimal.
Pak Erick, ada STY sudah membuktikan, Pak Erick tadi bilang deliver dan begitu banyak memang apa yang dilakukannya membuahkan hasil, fair enough kalau dia kemudian mendapat offer yang luar biasa dari PSSI.
Dan saya selalu present sebagai orang profesional yang punya target.
Dan itu Coach Shin Tae-yong apresiasi, makanya kita dekat sekali sekarang.
Awal-awalnya saya nggak gitu dekat terus terang, karena ya saya nggak tahu.
Ya, karena Sintayong sudah ada sebelum periodenya Pak Erick.
Kan saya, nah, tetapi kan saya juga dengar keluhan dia, target dia.
Dan saya rasa apa yang saya lakukan kan ini buat kebaikan tim, bukan memanjakan tim.
Contoh misalnya, waktu ada isu, wah ini siapa nih tim Indonesia charter pesawat ke Vietnam.
Ya itu PSSI. Kenapa gini? Saya bukan memanjakan, karena gini, recovery-nya itu harus cepat.
Kalau pemain kita harus pergi ke sebuah titik, terus transit 3-4 jam terbang lagi, udah kehilangan waktu berapa jam dia?
Ya, contoh kemarin waktu kita berangkat ke Prancis, kan pilihannya pulang dulu atau berangkat ke Prancis. Langsung.
Itu juga diskusi, enggak berangkat ke Perancis.
Dan itu diskusi Pak Erick dengan STY?